jangan lupa like share dan subscribe ya
Pasukan mekanis memiliki daya gempur dan daya kejut yang lebih besar dibanding infanteri biasa.
Ya, secara fisik ya, bahwa infanteri sebelumnya itu pasukan jalan kaki.
Sekarang dimobilisasi dengan kemampuan mekanis yang langsung bisa merapat ke sasaran dengan kecepatan yang lebih tinggi.
Dan dengan pelindung baja bisa senjata juga bisa menekan, langsung melaksanakan serbuan.
Bedanya. Artinya lebih cepat.
Lebih cepat, lebih aman, dan mempunyai daya gempur yang lebih hebat.
Karena dilengkapi dengan senjata 12,7 dan senjata mesin ringan yang lainnya untuk dalam rangka merapat ke sasaran itu.
Karena menyandang nama mekanis, maka alutsista yang dikerahkan pun kebanyakan berupa kendaraan tempur lapis baja.
Belasan tank Leopard dan sekitar 40 Ranpur M113 menjadi ujung tombak serbuan.
Ini masih didukung masing-masing 9 unit Meriam Caesar, roket Astros, dan helikopter tempur dan satuan pendukung lainnya.
Semua persenjataan ini merupakan yang terbaru yang dimiliki oleh TNI Angkatan Darat.
Pada skenario pertempuran nanti, tank Leopard yang akan maju terlebih dahulu menggebrak.
Musuh.
Monster lapis baja buatan Jerman ini memiliki senjata utama meriam kaliber 120 mm yang mampu menghancurkan tank musuh.
Dengan bobot sekitar 60 ton, tak ada senjata yang mampu menghentikan leopard.
Kecuali tank sekelasnya atau rudal anti-tank modern.
Meski berbobot sangat berat, tank Leopard mampu bergerak lincah dan ngebut.
Hingga kecepatan 70 km per jam.
Sebagai pengangkut infanteri, TNI Angkatan Darat bertumpu pada Ranpur M113 buatan Amerika Serikat.
Ranpur berbobot 12 ton ini mampu mengangkut 10 orang prajurit siap tempur dalam kabinnya yang cukup lapang.
Ranpur ini tidak segarang dan sekuat leopard.
Karena memang tugasnya membawa prajurit ke garis depan.
Ini adalah Ranpur M113 yang dalam doktrin infanteri mekanis digunakan sebagai kendaraan untuk mengangkut pasukan menuju ke daerah musuh.
Namun demikian, Ranpur ini juga dilengkapi dengan senapan mesin berat untuk memberikan bantuan tembakan.
Selain kendaraan tempur utama tadi, TNI Angkatan Darat juga menyiapkan senjata-senjata pendukung lainnya.
Salah satu yang tercanggih adalah yang dimiliki Satuan Artileri Medan, yaitu Meriam Caesar dan roket Astros.
Meriam Caesar buatan Prancis merupakan jenis meriam kaliber besar, yaitu

Meriam ini mampu menjangkau sasaran hingga
40 km dan memiliki daya rusak cukup tinggi.
Hebatnya, meriam Caesar dikendalikan secara komputer.
Informasi data dan koordinat sasaran cukup dimasukkan ke dalam komputer dan meriam pun akan mengarahkan secara otomatis.
Sementara, roket Astros buatan Brazil adalah senjata pemukul yang sangat efektif.
Satu kendaraan peluncur mampu membawa 32 buah roket.
Kaliber 127 mm.
Jarak jangkau tembakan roket ini bisa mencapai 30 hingga 90 km.
Seperti halnya Caesar, roket Astros juga sudah terkomputerisasi.
Cepatnya modernisasi tentu membawa persoalan tersendiri bagi TNI Angkatan.
Mereka pun harus menyiapkan prajurit yang mampu mengoperasikannya.
Tantangan yang kami hadapi, ini senjata-senjata baru, canggih, modern.
Yang kami hadapi tantangannya dari sisi sumber daya manusia.
Kami menyiapkan sumber daya manusia semaksimal mungkin dengan pelatihan-pelatihan.
Yang dilaksanakan agar secepatnya personil-personil atau prajurit-prajurit Armet menguasai senjata tersebut.
Persoalan lainnya adalah pergeseran pasukan dari Pulau Jawa menuju pusat latihan di Pulau Sumatera.
Puluhan kendaraan tempur dan 3.000 lebih prajurit harus dibawa dalam waktu singkat.
Sesampainya di tempat latihan, para prajurit ini kemudian berlatih untuk membiasakan diri dengan lingkungan.
Sementara di markas komando, para komandan berembuk merumuskan strategi yang akan digelar.
Sebelum melaksanakan operasi sesungguhnya atau pertempuran sesungguhnya.
Para komandan-komandan.
Tuan Komandan Kompi yang akan mengikuti latihan ini melakukan namanya tactical program.
Tactical War Game ini adalah sebuah simulasi di mana nantinya pertempuran akan dijalankan seperti apa.
Dengan tujuh badak bergerak melintasi bayangan, bergerak di belakang badak.
Tactical Floor Game ini dipimpin langsung oleh Wakil Kepala Staf TNI Angkatan Darat.
Melibatkan komandan semua unsur yang terlibat.
Terjadi debat dan diskusi dalam simulasi ini.
Simulasi ini penting karena nantinya bisa menentukan jalannya pertempuran.
Setelah semuanya siap, maka para prajurit TNI Angkatan Darat ini pun siap bertempur.
Sekitar 3.300 prajurit, puluhan tank dan kendaraan tempur.
Belasan meriam dan helikopter tempur.
Ini adalah kekuatan TNI Angkatan Darat yang dikerahkan dalam ajang latihan antar cabang.
Brigif Mekanis 6 Divisi 2 Kostrad di Batu Raja, Sumatera Selatan.
Di balik kekaguman kepada peralatan tempur itu,
Ada tim-tim pendukung yang memiliki peran tak kalah penting.
Tank Leopard, meriam, senapan mesin, helikopter tempur memang bisa memenangkan pertempuran.
Tapi tahukah Anda apa yang bisa memenangkan perang?
Tidak mungkin seorang prajurit bisa bertempur tanpa perutnya kenyang.
Kita lihat ke sini.
Selamat siang, Bang.
Ada yang bisa dibantu?
Nah, ini saya mau tanya nih.
Sehari masaknya berapa kilo untuk nasi ini?
Ini untuk pelaku yang kita layani kan 1.917 itu sekitar 6 kiloan satu hari.
Kuintal, 600 kilo sehari untuk dalam satu harinya.
Ini untuk semua prajurit yang ikut latihan di Latancap ini ya?
Nah, selain nasi ini Bang ya, kan namanya prajurit gitu dia harus menjaga fisiknya.
Itu harus didukung dengan gizi yang kuat.
Nah itu apa aja tuh Bang yang jadi menunya itu Bang?
Ya, kita kan ada setelah nasi ini ada sayur.
Sayur, terus lauk.
Itu ayam, ikan, telur, tahu, terus teh manis, kerupuk.
Lengkap ya berarti ya menunya ya.
Sama buah juga, air mineral. Oke.
Untuk pagi dan sore itu kita teh manis.
Tapi untuk teh manis sama air mineral juga.
Tapi untuk siang kita air mineral tambah buah.
Tambah buah juga, jadi lengkap ya.
Semua gizinya, proteinnya ada, karbohidratnya.
Meski terkesan sepele, pekerjaan menyiapkan makanan dan
Prajurit Batalion Perbekalan ini justru mulai memasak lagi.
Selain perbekalan, yang tak kalah penting adalah kesehatan.
Mereka pun harus siaga 24 jam menerima semua keluhan dan gejala penyakit yang diderita para prajurit.
Untuk keperluan latihan antar cabang kali ini, TNI Angkatan Darat menyiagakan tenda kesehatan lapangan.
Tenda yang mampu menampung sekitar 20 prajurit ini cukup nyaman karena dilengkapi penyejuk udara.
Tidak ketinggalan tentunya sejumlah peralatan medis, serta 33 petugas perawat. Nah, Pak, ini kan rumah sakit lapangan. Ya. Ini sebenarnya yang berhak untuk dirawat di sini itu yang seperti apa? Yang sakitnya seperti apa? Oh, kalau sakitnya ini sifatnya sakit-sakit ringan ya Pak ya, batuk, pilek, ataupun kalau seandainya luka-luka, ya luka yang bisa ditanggulangi di Rumkit Lab ini. Ringan, oke. Tapi kalau memang sudah luka yang terlalu besar ya kan, tidak
Bisa ditanggulangi di sini, terpaksa kita epak ke rumah sakit dekat di Baturaja.
Rumah sakit yang komplit gitu ya. lebih besar, yang lebih lengkap, lebih komplit gitu, Pak.
Jadi kalau misalnya yang operasi-operasi misalnya yang besar itu baru ke sana ya?
Baru kita kirim ke evakuasi ke rumah sakit.
Pak, kalau biasanya yang terjadi kalau dalam sebuah latihan itu penyakit seperti apa aja, Pak?
Kebetulan ini kita kan menghadapi musim kemarau yang kebanyakan saya kira pilek lah, flu mungkin Pak.
Batuk-batuk, iya. Kebanyakan batuk-batuk.
Sudah ada berapa orang anggota yang dirawat dalam keadaan menggigil ada.
Demam gitu ya.
Demam, ya kan, memang kita periksa di laboratorium ternyata memang malarianya positif.
Karena mungkin perubahan cuaca, kebanyakan orang Bandung mungkin dingin, masuk ke cuaca panas di Baturaja ini.
Jadi yang intinya mungkin tebu.
Lebih banyaknya.
Banyak ke.
Demam, kemudian.
Demam gitu.
Selain perang fisik, TNI Angkatan Darat juga memahami pentingnya perang informasi.
Di sinilah Dinas Penerangan Angkatan Darat mengambil peran.
Tidak sekedar membuat propaganda.
Dispenad juga dilengkapi kendaraan taktis peliputan yang didesain dan dibuat murni oleh TNI Angkatan Darat.
Sesuai tugas, kendaraan taktis ini dilengkapi berbagai peralatan peliputan.
Mulai alat editing video hingga kamera yang bisa dikendalikan dari dalam kendaraan.
Kamera ini bahkan sudah dilengkapi inframerah.
Dari dalam kendaraan ini juga, para operator bisa mengirimkan hasil peliputan langsung dari lapangan.
Rantis Liput juga membawa pembangkit listrik genset sehingga bisa beroperasi secara mandiri di garis depan pertempuran.
Jika diperlukan, drone peliputan juga bisa dibawa.
Perlengkapan lainnya bisa juga membawa sepeda motor trail di bagian belakang.
Dengan mesin sebesar 2.500 cc, Rantis Liput ini mampu melaju hingga kecepatan 200 km per jam di segala medan.
Tak akan.
Bisa dimulai dan dimenangkan tanpa pasukan pendukung yang juga kuat.
Setelah semua persiapan matang, kita menuju medan tempur.

sekarang pada saatnya sayaverted masuk sepeda seratus kyc ke faselino

padahal dengan partner recovery ramp ini xebit pants ini lebih mudah menjadi remedial biayak ngelak
pertama kali anda bisa mengesek dengan bifurcasi atas atas indenya
memang kalian bisa banget klikannya lain sekali

Pagi hari, matahari belum menampakkan diri.
Para prajurit TNI Angkatan Darat sudah bersiap dengan peralatan tempur.
Dalam skenario latihan antar cabang TNI Angkatan Darat 2017.
Ada satu batalion atau sekitar 1.000 pasukan musuh memasuki wilayah Sumatera Selatan.
Musuh bahkan dilengkapi dengan tank dan pesawat tempur.
Pimpinan tertinggi Angkatan Darat pun mengerahkan Brigade Infanteri Mekanis 6 Divisi 2 Kostrad untuk mengusir musuh.
Sejak pagi buta, para awak artileri Medan ini telah bersiap diri.
Dan tembakan-tembakan dari artileri medan inilah yang nantinya akan membuka serangan dalam latihan antar cabang TNI Angkatan Darat.

Pesawat musuh terbang berupaya mengganggu.
Namun berhasil dihalau oleh artileri pertahanan udara yang melindungi pasukan kawan.
Tank Leopard yang memiliki proteksi dan daya hancur tinggi menjadi ujung tombak serangan.
Tank musuh yang terlihat langsung dihantam meriam 120 mm milik Leopard.
Namun demikian, tank musuh lainnya masih ada dan tersebar.
Ledakan demi ledakan mewarnai medan pertempuran di Baturaja, Sumatera Selatan. Tank Leopard terus bergerak sembari membidik dan

Semburan senapan mesin berat menghancurkan pertahanan pasukan musuh.
Lalu, Ranpur M113 memuntahkan pasukan infanteri yang langsung mengejar musuh.
Pertempuran tahap pertama usai.
Musuh yang berupaya kabur terus.
Digempur oleh helikopter tempur TNI Angkatan Darat.
Sebanyak dua helikopter Bolko 105 dan sebuah Mi-35 memuntahkan roket menghancurkan musuh.
teng leopard dan rampur m satu ratus tiga belas pun mengejar musuh
Pun melaju mengejar musuh.
Selanjutnya, giliran helikopter mengangkut perbekalan ulang amunisi dan logistik.
Sementara helikopter lain mengangkut meriam ke garis depan.
beriam inilah yang nantinya digunakan untuk bantuan tembakan dan menghancurkan garis belakang musuh
Meriam inilah yang nantinya digunakan untuk bantuan tembakan dan menghancurkan garis belakang musuh.
Tidak ketinggalan, helikopter yang membawa pasukan mobil udara.
Sesuai skenario, musuh berhasil ditaklukkan.
Namun, tujuan utama dari latihan.
Ini bukanlah sekedar kemenangan semata.
Tetapi menguji dan melatihkan doktrin infanteri mekanis.
Di sini diharapkan bagaimana seorang komandan brigade mengendalikan pertempuran dalam satu BTP.
Dengan semua kekuatan yang ada dalam rangka menghadapi situasi sesuai yang diskenariokan ya.
Harapan kita ini akan menjadi suatu kemampuan dasar bagi prajurit-prajurit saya, prajurit Angkatan Darat.
Manakala dibutuhkan dalam suatu tugas-tugas.
Di lingkungan TNI Angkatan Darat, pembentukan satuan infanteri mekanis masih akan terus dikembangkan.
Baik jumlah satuan maupun peralatannya.
Sehingga semua tantangan pertahanan di segala medan bisa diatasi.
Jadi Angkatan Darat tidak hanya
Punya satu kemampuan.
Angkatan Darat punya kemampuan, berbagai kemampuan.
Punya kemampuan perang kota, punya kemampuan rala suntai, punya perang hutan gunung, punya peran-peran di dalam medan-medan seperti ini.
Sebagai prajurit modern, Tentara Nasional Indonesia harus mampu menjawab semua tantangan pertahanan yang ada.
Pasalnya, ancaman itu selalu ada dan mengikuti perkembangan dunia.
TNI pun diharuskan.
Berhasil dan suksesnya sebuah latihan bukan berarti pekerjaan telah usai.
Para prajurit ini harus tetap terus berlatih secara berjenjang dan bertingkat.
Karena pada hakikatnya ancaman itu selalu berubah.
Dan lagi pula, tidak ada prajurit yang hebat.
Yang ada hanyalah prajurit yang terlatih.
Iwan Hermawan, Baturaja.
Kabarnya, maju, jalan.
Bukan baretnya, bukan karena lotengnya.
Bukan pipetnya, bukan gagasan.
Kami terpilih masuk roda gila karena jiwanya dan semangatnya.
Kami memilih Masur Roda Gila karena jiwanya dan semangatnya.